Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi dan Pemerintah Daerah Bangka Belitung.
Menggelar program penanaman padi di kawasan transmigrasi Batu Betumpang.
Kegiatan menjadi salah satu upaya kolaborasi untuk mewujudkan wilayah transmigrasi yang maju, berkembang, dan mandiri.
Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi atau Kemendes PDTT.
Menunjukkan komitmennya untuk mewujudkan wilayah transmigrasi yang berkembang, maju dan mandiri.
Salah satunya dengan cara berkolaborasi dengan kementerian lain, pemerintah provinsi,
Hingga pemerintah kabupaten untuk mengembangkan produk unggulan perdesaan atau Prukades.
Salah satunya Prukades tanaman padi di kawasan transmigrasi Batu Betumpang,
Kabupaten Bangka Selatan, Provinsi Bangka Belitung.
Direktur Jenderal Pengembangan Kawasan Transmigrasi Kemendes PDTT M. Nurdin.
Bersama Gubernur Bangka Belitung Erzaldi Rosman Djohan dan pejabat terkait lainnya,
Terjun langsung menanam padi di lahan persawahan Batu Betumpang.
Menurut Nurdin, program dari Kemendes PDTT ini penting agar target menurunkan angka kemiskinan bisa tercapai. Ya, kita beri semangat sekali lagi untuk
Saya kira kalau semua bisa mensupport, dan kami Kementerian Desa ini kan kawasan-kawasan transmigrasi.
Jadi tanggung jawab kita.
Untuk betul-betul masyarakat transmigrasi dan masyarakat desa sekitarnya itu sejahtera.
Tidak tertinggal, tidak miskin, dan kesenjangannya tidak terlalu besar dengan daerah-daerah yang lain.
Supaya tercapailah tujuan menurunkan kemiskinan itu.
Pemprov Bangka Belitung menganggap program ini bisa meningkatkan kesejahteraan petani.
Nilai jual beras yang dihasilkan kian meningkat setiap waktu.
dan sekarang alhamdulillah kita bisa menangkap kesejahteraan petani

Perkedes ini dan sistem kolaborasi antara pemerintah dengan swasta ini, BUMN terutama.
Ini sudah sangat berjalan baik, bagus, dan kita tadi menyaksikan kalau dulu-dulu itu luas areal tanamnya itu paling 200-300 hektar.
Tapi sekarang sudah melompat ke angka 1.200 dan ini sudah selesai kurang lebih sekitar 800.
Dan dalam tempo beberapa bulan lagi, insya Allah.
Ini akan terrealisasi semua mencapai sekitar 1.200 dari 4.000 areal yang ada di sini.
Selain menanam padi, kegiatan dilanjutkan dengan kunjungan ke Rice Milling Plant Batu Betumpang.
Di sini beras kelas premium bisa dihasilkan oleh petani sekitar.
Pemerintah Kabupaten Bangka Selatan, pemerintah Provinsi Bangka Belitung hingga jajaran PT Timah pun
Menjamin pembelian hasil Prukades di Batu Betumpang ini.
Harapannya program bisa berkelanjutan dan
Senantiasa memberikan manfaat kepada penduduk dan daerah itu sendiri. Siva Maulida.